Mengenai penyanderaan anak buah kapal asal Indonesia Yohanis Serang, warga Tarakan, Kalimantan Utara.
Salah satu anak buah kapal Henry lolos dari penyanderaan Abu Sayyaf.
Yohanis mengaku bersembunyi di ruang mesin saat terjadi pembajakan kapal yang berlayar dari Cebu, Filipina Selatan menuju Tarakan, Kalimantan Utara.
Kelegaan terpancar dari wajah Yohanis Serang Sabtu siang.
Warga Tarakan, Kalimantan Utara, salah satu anak buah kapal tugboat Henry.
Yang lolos dari pembajakan kelompok Abu Sayyaf ini bisa berkumpul bersama keluarganya.
Yohani Serang merupakan orang pertama yang melihat kedatangan dua speedboat yang digunakan oleh pembajak.
Yang menyerang kapal yang ditumpanginya saat berlayar di Cebu, Filipina Selatan menuju Tarakan, Kalimantan Utara.
Sesaat sebelum pembajakan berlangsung, Yohanis yang usai membuat kopi di dapur melihat dari sisi kiri kapal.
Speedboat yang membawa beberapa orang bersenjata laras panjang melaju ke arah kapalnya.
Sontak, Yohanis berteriak.
Memberitahukan kepada ABK lainnya ada kelompok Abu Sayyaf yang mendekat.
Namun, teriakan Yohanis diabaikan.
Tidak ada yang percaya.
Yohanis pun lari menyelamatkan diri.
Tiga kali Yohanis pindah ruangan, mulai dari kamar ABK, kamar kapten,
Hingga akhirnya pindah ke ruang mesin dan bersembunyi di sela-sela mesin.
Yohanis juga sempat mendengar suara tembakan hingga 4 kali.
Di dalam kamar semua masih kita mau ke mana?
Pikiran masing-masing.
Awalnya saya masuk di kamar saya sendiri.
Tapi saya takut juga sendiri.
saya lari masuk ke kamar kapten
berapa orang itu
Berapa orang itu. Sembunyi di situ.
Berapa orang, Pak, kira-kira di kamar kapten itu, Pak?
Lebih lah empat.
Yohanis keluar dari persembunyian setelah tidak terdengar lagi suara di kapal.
Di dek atas, ia menemukan salah satu rekannya telah terkapar berlumuran darah.
Yohanis akhirnya diselamatkan oleh
Patroli laut dari Tentara Diraja Malaysia yang tengah melintas.
Setelah itu, Yohanes dibawa ke Lahad Datu.
Sofyan Ali, Tarakan, Kalimantan Utara.